Budi Silvana, Kepala Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan.
Yang diselenggarakan summit bulan November.
Peristiwa anjloknya kereta ini merupakan kali pertama.
Sehingga fokusnya betul-betul ketika PSE tersebut melanggar.
Ini pada saat melawan Uzbekistan, Indonesia harus menelan pil pahit.
berapa banyak praktek perkawinan anak di jawa barat yang tidak didaftarkan dan dicatat oleh negara
Pada waktu itu kami semua di Asia Tenggara itu bergumul.
Yang kedua, fokus kunjungan ini adalah.